Anda masih di Newsroom.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia Listio Sigit Prabowo menyatakan hingga saat ini
Polri dan Pertamina masih mendalami titik awal api.
Yang menyebabkan terjadinya tragedi kebakaran Plumpang, Jakarta Utara.
Kepala Polri Listio Sigit Prabowo menyampaikan hasil investigasi yang dilakukan Polri bersama Pertamina.
Sejauh ini disinyalir penyebab kebakaran adalah adanya kegiatan pengisian bahan bakar minyak jenis Pertamax.
Dari Balongan menuju Plumpang yang mengalami gangguan teknis.
Hal ini mengakibatkan tekanan berlebih yang menimbulkan kobaran api.
Terkait dengan awal mula titik munculnya api, Polri menyebut masih melakukan investigasi lebih lanjut.
Tentunya untuk mencari tahu sumber apinya dari mana, ini sedang dilakukan pendalaman oleh tim.
Saat ini kita sedang mengumpulkan saksi-saksi, kemudian CCTV.
Kemudian hal-hal yang kita perlukan yang sifatnya sangat teknis.
Sehingga nanti bisa kita jelaskan secara saintifik tentang peristiwa yang sebenarnya, khususnya terkait dengan sumber api.
Yang kemudian mengakibatkan terjadinya kebakaran.
Mungkin itu sementara yang bisa saya jelaskan.